Sebelumnya menyusul kabar para pendukungnya akan menggelar aksi di MK.
Presiden terpilih Prabowo Subianto pun mengeluarkan pernyataan yang meminta mereka untuk tidak turun ke jalan.
Prabowo Subianto mengingatkan hasil penghitungan suara yang sudah ditetapkan oleh Komisi Pemilihan Umum merupakan hasil pemungutan suara yang sah.
Prabowo meminta para pendukungnya tidak terprovokasi untuk berdemonstrasi jelang putusan MK Senin depan 22 April 2024.
Untuk tidak melakukan aksi apa pun di depan gedung Mahkamah Konstitusi.
Ataupun di tempat-tempat lain, apalagi di jalanan.
Demi menjaga kesejukan demokrasi, menjaga persatuan dan keutuhan bangsa, menjaga kerukunan di antara seluruh rakyat Indonesia.